Maaf dan Maha Pengampun. Saya bukan Allah, nah Ustadz.
Astagfirullahaladzim. Tolonglah, Bu. Tolong maafkan almarhum. Jangan sebut-sebut lagi dia anak saya.
Bikin saya tambah sakit, sakit, Pak Ustadz. Mungkin itu sudah hukuman dunia buat dia.
Pak Satpam, periksa tas ibu ini. Baik, Pak. Iya, geledah, geledah, geledah. Buktikan, buktikan, buktikan, Pak. Mumpung ada satpam ini.
Ya Allah, tunjukkanlah kebenaran itu pada mereka, ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, ternyata benar.
Tapi bukti kalau ibu pencuri.
Mereka ya Allah.
Masya Allah, itu bukan barang saya. Ini fitnah. Siapa yang masukkan barang ini ke tas saya? Ini bukan fitnah, tapi bukti kalau ibu pencuri.
Baik, Pak Rafa. Biar security yang menangani. Pak Satpam.
Bawa alat bukti ini ke pos. Baik. Yang lain kembali bekerja. Ini apa? Ayo ketemu nih. Kerja semua.
Masalah ini biar saya yang selesaikan. Ayo.
Sakit hati hamba sama Rafa.
Beri dia balasan yang setimpal atas semua perbuatan kejinya kepada hamba, ya Allah.
Bapak hari ini juga saya pecat.
Kenapa saya dipecat, Pak?
Bapak sudah merugikan uang perusahaan senilai 500 juta.
Silakan Bapak keluar juga.
Ini fitnah, Pak.
Bukan saya pelakunya, Pak.
Saya difitnah, Pak.
Beri saya kesempatan sekali lagi, Pak.
Untuk membuktikan siapa pelakunya, Pak.
Secepatnya Bapak ganti kerugian saya.
Kalau tidak, Bapak saya perkara di meja hijau.
Tadi tuh sebenarnya ada yang
Mas dengan sepatunya. Cuma duit aku udah habis.
Besok beliin ya, Mas ya, sepatunya ya. Mas!
Aku dicuekin sih? Aku tuh lagi butuh duit yang banyak, Mas.
Aku mau beli tas.

aku butuh duit buat belanja mas
Ibu bawa sial ke kantorku.
Duit buat belanja, Mas. Iya. Ibu bawa sial. Ibu bikin hidup kita menderita.
Awas Ibu kalau ketemu.
Setelah saya mendengar.
Dan penjelasan dari Mbak Devi.
Tentang hidup Mas Rafa.
Berarti Mbak Devi harus segera mendatangi.
Rumah ibunya Mas Rafa.
Mbak Devi harus segera ke sana.
Mungkin bisa jadi ibunya Mas Rafa belum meridhoi dan belum memaafkan anaknya yang sudah durhaka kepadanya.
Tunggu apa lagi, Mbak Devi?
Mau jasad Mas Rafa tidak dikuburkan.
Dibawa ke sana kemari. Bahkan bumi pun menolak jasadnya.
Silakan, Mbak Devi.
Iya, Pak Ustadz. Saya mau ke rumah ibu mertua saya dulu.
Baik, Mbak Devi. Silakan, Mbak Devi.
Saya titip jenazah suami saya, Pak Ustadz.
Wabarakatuh. Ibu, ibu, ibu, ini Devi, Bu.
Bu, Mas Rafa meninggal, Bu. Ibu ke pemakamannya sekarang.
Saya nggak punya anak yang namanya Rafa.
Dan kamu siapa? Saya nggak kenal kamu.
Bu, ini aku Devi, Bu. Mantu Ibu. Masa Ibu lupa sih?
Saya nggak punya mantu yang jahat seperti kamu.
Bu, tolong maafin Mas Rafa ya, Bu.
Kalau ibu nggak mau maafin saya, setidaknya ibu maafin Mas Rafa, Bu.
Kasihan Mas Rafa, Bu. Dia nggak bisa dikubur, Bu.
Ibu ke sana ya sekarang ke makam. Ya, Bu ya.
Itu bukan urusan saya.
Aku.
Kasihan Mas Rafa.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Mbak Devi, ibu mertua mana?
Kasihan jasadnya Mas Rafa.
Kalau harus terlalu lama menderita seperti ini.
Ibu nggak mau datang, Pak Ustadz.
Ibu udah gak peduli lagi sama Mas Rafa.
Dia udah gak peduli lagi dengan kesedihan saya, Pak Ustadz.
Kenapa Bu Siti begitu tega dengan anaknya?
Mas Rafa udah durhaka sama ibu.
Ibu sakit hati, Pak Ustadz.
Ibu pernah mengutuk Mas Rafa kalau hidupnya nggak akan bahagia dunia dan akhirat.
Saya benar-benar nyesel.
Ya sudah, biar saya yang mendatangi ibu mertua.
Biar saya yang membujuk beliau.
Semoga beliau mau datang ke sini.
Makasih, Pak Ustadz.
Saya titip dulu jenazahnya ya.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Pak Ustadz.
Cobalah, tolong Ibu.
Ibu mau datang ke pemakaman?
Mas Rafa sekarang sedang menderita, Bu.
Ia sudah meninggal.
Tapi jasadnya ditolak bumi.
Allah saja Maha Pemaaf dan
ibu mau datang
Saya bukan Allah, nah Ustadz.
Jangan sebut-sebut lagi di anak saya.
Mungkin itu sudah hukuman dunia buat dia.
Pak Ustadz, gimana ibu Pak Ustadz?
Ibu mau datang kan?
Saya tidak berhasil memujuk beliau untuk datang ke sini.
Terus kita harus apa, Pak Ustadz?

Kita udah usaha.
kita sudah berusaha
Tapi.
kita sudah berusaha
kita sudah berusaha
kita sudah berusaha kita sudah berdoa
Nggak bisa juga kita makamin, Pak Ustadz.
Dengan terpaksa, Mbak Devi.
Kalau memang harus begitu, saya ikhlas, Pak Ustadz.
Asal Mas Rafa bisa terbebas dari kesulitan dia.
Ya sudah kalau begitu.
Bapak-bapak, berhubung jenazah ini tidak bisa dikuburkan.
Sekarang jenazah kita bawa kembali ke rumah ibunya.
Kalau almarhum selama hidupnya punya kesalahan kepada kita semua, tolong buka pintu maaf yang selebar-lebarnya.
Karena almarhum akan kita bakar.
Mas Rafa.
Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah. Tunggu! Tunggu, Ustaz. Jangan dibakar.
Saya adalah ibu.
Yang mengandung dan melahirkan dia.
Rafa tetap anak saya.
Ibu sudah memaafkanmu, Nak.
Ibu sudah mengikhlaskan kamu, anakku.
Tenanglah kamu di sana.
Sisinya ya Allah. Ya Allah.
Ampuni hamba ya Allah.
Hamba telah menjumpai anak.
Hamba sendiri, ya Allah.
Ya Allah, ampuni juga dosa.
Anak hamba ya Allah.
Hamba tarik kembali sumpah hamba itu ya.
Ya Allah, hamba mohon ya Allah.
Ya Rahman ya Rahim.
Ampuni hamba ya Allah.
Pendek.
Saya sudah memaafkan anak saya.
Sayyidina Muhammad wa ashghil.
Alhamdulillah, Ibunda Mas Rafa sudah meridhoi dan kita semua sudah memaafkan. Mari sekarang.
Kita makamkan almarhum secara layak. Baik, Pak Ustadz. Bapak-bapak, silakan dibantu diangkat jenazah. Bu, ibu juga sudah maafkan kamu.